Kita tinggalkan Amerika, kita beralih ke Jepang.
Presiden Joko Widodo bersama rombongan tiba di Jepang hari Kamis waktu setempat.
Agenda pertama yang diikuti Presiden di Nagoya adalah menerima kunjungan kehormatan Gubernur Prefektur Aichi, Hideaki Ohmura.
Pertemuan tersebut membahas kerjasama bidang pendidikan antara Prefectural University dan Universitas Gadjah Mada.
Selain itu, Presiden Jokowi juga mendorong terjadinya peningkatan investasi bidang industri dan manufaktur dari Prefektur Aichi ke Indonesia.
Sementara itu, Gubernur Aichi mengharapkan maskapai Garuda Indonesia dapat melakukan penerbangan langsung ke Nagoya.